Insya Allah untuk rencana pelimpahan tahap 2 akan dilaksanakan ya, penyerahan tersangka dan barang bukti pada hari Senin, tanggal 3 Oktober tahun 2000.
Rencana awal sementara ini ya.
Apabila nanti ada perubahan, tentunya akan saya sampaikan kepada rekan-rekan. Untuk tempat penyerahannya direncanakan di Bareskrim.
Ya, kemarin saya sampaikan bahwa dari penyidikan saat ini sudah melakukan evaluasi kesehatan yang bersangkutan.
Apabila ada perkembangan lebih lanjut dari penyidik, tentunya nanti juga akan saya sampaikan kepada teman-teman.
Saya juga tidak sendiri, nanti saya minta penyidik untuk mendampingi.
Biar secara teknis nanti penyidik yang akan bisa menjelaskan kepada teman-teman.